Sejak Selasa kemarin hingga Rabu sore, ratusan warga yang didominasi ibu rumah tangga.
Terus mendatangi kantor Desa Sukabakti, Tarogong Kidul, Garut, Jawa Barat.
Warga kaget karena dinyatakan memiliki utang kepada Lembaga Permodalan Nasional Madani, PNM.
Padahal mereka tidak pernah mengajukan pinjaman uang sepeser pun.
Kejadian ini terungkap usai beberapa warga tiba-tiba ditagih cicilan utang oleh petugas PNM.
Jumlah pinjaman warga berkisar ratusan ribu hingga jutaan rupiah.
Nggak pinjam, tapi ada tagihan. Oh, gitu. Ada yang baru tagihan, ada yang belum.
Nggak pinjam, jadi korban 2 juta, 3 juta.
Pihak Desa Sukabakti memastikan terdapat 407 warga yang tercatat memiliki utang padahal tidak pernah meminjam.
Hingga Rabu sore, sebanyak 303 orang sudah melakukan verifikasi guna menghapus data peminjaman.
Pihak desa juga mengaku tidak pernah membocorkan data pribadi warganya.
Belum diketahui penyebab kebocoran data warga hingga terjadi indikasi kasus pinjaman fiktif.
Aparat kepolisian masih menunggu laporan korban yang dirugikan.
Deden Rahadian, Garut, Jawa Barat.